Anak saya sudah meninggal.
Itu bukan makam anak saya.
Udah deh, gagal semuanya.
Kenapa sih Indira bisa pas banget bangunnya?
Dan kamu Aida, harusnya kamu tuh lebih awal tadi ngeceknya.
Kok jadi nyalahin aku sih, Za?
Aku tadi juga udah cepet-cepet.
Mau lihat giginya Indira.
Tapi tiba-tiba aja dia bangun.
Terus Oma juga masuk.
Lagian kamu kok Oma bisa sampai masuk sih?
Kamu nggak coba nyegah Oma tadi?
Aku udah cegah Oma tadi.
Oma itu nggak bisa dilarang.
Apalagi tadi Indira teriak-teriak.
Dan Oma denger dia langsung nerobos masuk.
Sekarang nggak perlu ribut-ribut lagi, Pak Riza.
Yang jelas sekarang kita sudah gagal.
Tinggal kita mencari cara bagaimana.
Untuk bisa membuktikan ini sekarang.
Di lain hari.
Sekarang Aida, kamu harus istirahat ya.
Kebetulan aku nggak ada schedule lagi praktek.
Aku antar kamu pulang. Yuk. Tunggu.
Tunggu sebentar, Dokter Panji.
Saya lagi bicara dengan Aida kok dibawa pergi.
Bukan gitu, Pak Riza, maaf.
Saya cuma nggak mau kalau Aida ribut-ribut sama Pak Riza.
Itu mengganggu jantungnya, Pak.
Kita harus menjaga kondisi jantungnya, Pak.
Pak Dokter Panji, udah deh.
Pak dokter nggak usah takut karena.
Saya dan Aida berantem kayak gini tuh udah biasa.
Lagi pula saya yakin berantem kayak gini nggak mungkin bikin jantung Aida stres.
Itu Aida udah biasa lah.
Kamu mau ngebantuin aku, Za?
Kalau gitu aku lagi kehabisan baju di rumahnya Dokter Panji.
Kamu tolong ke rumah aku, terus ambilin semua baju-baju aku, bawa ke rumahnya Dokter Panji.
Kamu tuh ya.
Iseng Pak Riza kamu suruh-suruh.
Dia yang mau kok.
Di tempat pemakaman umum.
Ya Allah, apa benar?
Ini benar-benar makam anak kami.
Aku nggak boleh percaya begitu aja.
Aku harus tetap selidiki semua ini.
Aku pasti bisa membuktikan kebenaran semua ini.
Pak, saya mau tanya.
Saya puluhan tahun, Bu, kerja di sini.
Nggak ada yang namanya kuburan Cahaya Binti Surya, Bu.
Tapi saya baru aja dari makam anak saya, Pak.
Saya lihat sendiri ada makamnya Cahaya binti Surya.
Makam yang mana, Bu?
Nur Hayati binti Udin.
Nurhayati binti Udi.
Berarti.
berarti putri aku masih hidup
Masih hidup.
Putriku masih hidup.
Tadi saya nggak sengaja lihat ibu.
Dan kelihatannya ibu lagi sedih banget.
Ya, menurut saya.
Nggak baik, Bu.
Dengan kondisi ibu yang lagi sedih seperti sekarang.
Ibu jalan sendirian seperti ini.
Gimana kalau kita duduk dulu?
Kalau ibu mau bercerita.
Ibu bisa ceritakan masalah ibu ke saya.
Ya, siapa tahu saya bisa bantu, Bu.
Anak saya sudah meninggal.
Itu bukan makam anak saya.
Itu hanya makam orang yang namanya diganti oleh Bang Anas.
Saya yakin kalau anak saya masih hidup.
Bahkan saya begitu yakin kalau anak saya itu Aida.
Tapi setiap saya menjelaskan kepada Aida,
Dia nggak mau mendengar.
Dia tidak mau mengakui saya sebagai ibu kandungnya.
Ya, sebenarnya saya juga penasaran akan masalah ini, Bu.
Karena waktu itu saya pernah lihat.
Data-data di kantor.
Di situ dijelaskan kalau
Bu Lila dan Pak Umar.
Bergolongan darah O.
Kalau Aida bergolongan darah B.
Apa benar begitu?
Tapi Aksan benar.
Kalau golongan darah Lila dan Umar O.
Seharusnya golongan darah Aida juga O.
Aku harus cari bukti soal ini.
Kalau aku bisa membuktikan.
Bahwa Aida bukan anak Lila dan Umar.
Aku bisa mengambil Aida kembali.
Dari mana aja seharian?
Kok keluyuran sih kerjaan kamu?
Ini kenapa tangan kamu? Hah?
Kenapa hitam-hitam seperti ini?
Itu duit dari mana?
Lu dari mana?
Ini Pak, udah Bapak pegang aja duitnya deh, ya.
Pegang aja nggak apa-apa, Pak.
Ini duit dari mana?
Bondan tadi habis dari pasar, Pak.
Bondan jadi kuli di sana.
Boni tuh pingin banget bantuin Bapak.
Makanya Bondan kerja di sana.
Lumayan buat bayar utangnya Bu Laras.
Tapi kamu nggak perlu tangan kamu hancur begitu kerjanya, Bondan.
Bapak senang kamu cari uang.
Buat bantuin Bapak bayar hutang Bu.
Banget sih. Tapi nggak harus seperti Apa yang
Semua biaya operasi yang dilakukan oleh Aida.
Dan sekarang tenggat waktunya tinggal 3 hari lagi.
Oma menagih semua biaya itu, Pak.
Emang jumlahnya berapa?
Itu banyak sekali, Pak.
Ini semua pasti karena Oma marah sama aku.
Oma tega banget minta mereka membayar semua itu.
Ini semua salah aku.
Aku udah bikin Aida susah.
aku mau pergi ke rumah
aku mau pergi ke rumah

aku baru tahu kalau
Ternyata Oma menagih semua biaya pencangkokan jantung kamu.
Aku benar-benar minta maaf.

karena aku gak menyangka oma begitu tega sama kamu
Sama kamu.
Kamu gak perlu minta maaf sama aku, Koza.
Kan emang udah seharusnya aku bayar semua biaya pengobatan aku. Aku nggak.
Bakalan tinggal diam melihat kamu dengan masalah semua ini.
Aku pasti akan bantu kamu, Aida.
Akan ikut bertanggung jawab untuk melunasi semua beban hutang kamu sama Bularas.
Kamu gak usah khawatir.
Yang penting kamu harus.
Ngapain sih kok gue jadi malah ngeliatin mereka?
Ini gue mikir apaan sih kok jadi ngaco kayak gini?
Saya permisi dulu.
Pernah Dan tak pernah terfikirkan cintamu dan cintaku akan. Permisi, Pak Firman.